Tapi dia pasti akan menghindar kalau dia ketemu sama aku.
Apa yang harus aku lakukan?
Selamat pagi, Den.
Baju yang Aden pinjam dari teman Aden.
Sudah Bibi cuci dan setrika.
Kalau mau Aden kembalikan sama teman Aden,
Sudah Bibi siapin.
Makasih, Bi.
Kalau begitu, Bibi pamit ke dapur dulu ya, Den.
Aku pakai baju dan dandanan seperti ini.
Aida nggak mengenali aku sama sekali.
Melayu, Melayu, Pak, Pak. Bu.
Silakan Bu, melayu, melayu.
Kok dia belum datang-datang?
kok dia belum datang
melayu melayu melayu

Bagaimana caranya ya?
Supaya aku bisa deketin Aida dengan baju seperti ini.
Apa dia bakal curiga ya?
Udah, udah.
Orang ini bosnya copet, Mbak.
Pantasnya kita pukulin sampai mampus.
Udah.

Sini, balikin dompet saya sekarang juga.
Saya nggak mau banyak urusan lagi.
Dompet ibu kan?
Udah bubar, bubar, semua bubar, bubar.
Sini, sini duduk situ dulu, yuk.
Ya ampun, aku ambil obat-obat dulu ya. Oh, iya.
Sakit banget ya?
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Lagian kamu juga gimana sih, bukannya nyari kerjaan yang halal aja.
Emangnya nggak ada kerjaan yang lain apa selain jadi tukang copet?
Banyak tau nggak kalau hanya untuk makan sih.
Gue bukan tukang copet tuh. Tadi tukang copet jebak gua.
Dilemparin tiba-tiba dompet begitu aja kan gue nggak tahu.
Alah, udahlah, nggak usah alasan.
Sini, sini aku obatin lagi ya.
Udah nolongin gua tadi.
Diobatin lagi sekarang. Ya.
Dulu aku jadi dokternya.
Sekarang Aida jadi dokter yang mengobati luka aku kayak begini.
Walaupun harus babak belur, aku senang.
Karena sudah bisa berada dekat Aida lagi.
Kamu itu lagi ngapain sih?
Saya cariin kamu dari tadi ke mana-mana.
Itu lihat penumpang kamu pada kabur semua.
Aduh, maaf Pak, tadi.
Ini juga bukan salah kamu.
Dia tadi barusan telepon kalau dia mau berhenti kerja.
Dia dapat kerjaan di luar kota.
Kamu tahu nggak?
Apa ya?
Mungkin ini kesempatan aku untuk bisa terus dekat dengan Aida.
Dengan bekerja di sini bareng dia.
Aku nggak boleh menyia-nyiakan kesempatan ini.
Gue biasa bawa bus, bawa truk dulu, keluar kota ke Medan semua.
Enggak deh, enggak deh.
Dia ini kan copet yang habis digebukin orang.
Saya nggak mau kasih kerja orang macam dia.
Kita kasih kesempatan aja.
Siapa tahu kalau kita kasih kerjaan yang halal.
Dia bisa berubah jadi lebih baik.
Kamu bertanggung jawab untuk ngawasin dia.
Iya, Pak, tenang aja.
Pasti saya yang tanggung jawab kok.
Kamu tunjukin bis yang harus dia bawa ya.
Makasih, Pak.
Eh, kita belum kenalan loh.
Aku kayak pernah punya teman mukanya mirip banget.
Enggak lah, muka gue pasaran.
Setiap terminal ada muka gue ya.
oh itu ya
Ada apa, Pak?
Kebetulan saya sedang ada urusan dekat daerah sini dan.
Saya pikir saya bisa mampir dan mengajak kamu makan siang.
Kok tumben Bapak ngajakin saya makan siang?
Ya, kebetulan saya sedang kosong dan.
Ya, mungkin kita sekalian bisa membicarakan pekerjaan mungkin.
Tapi sebentar ya, Pak.
Saya ambil tas dulu.
Sebenarnya ini nggak ada hubungannya sama sekali dengan masalah pekerjaan.
Aku hanya ingin menghabiskan waktuku bersama kamu, Tania.
Di restoran ini yang paling terkenal itu bistik ayamnya.
Odi, itu kan Odi.
Aku harus tanya sama dia.
Aku harus tanya sama dia.
Kamu pesan aja dulu ya.
Saya mau ketemu dengan teman lama saya.
Sekarang saya sedang bersama cucunya Ibu Laras.
Apa benar dia putriku?
Tolong katakan sekarang.
Apa benar dia putriku?
Sebetulnya saya ketemu laki-laki, Mas.
Dan laki-laki itu bilang sama saya kalau bayi Mas itu waktu itu.
Apa? Pak.
Ternyata saya hanya salah orang.
Tania, sebaiknya kita kembali ke meja kita dulu.